Kalau kamu merasa gak enak sama Dewi.
Saya merasa lebih nggak enak.
Saya kenal Dewi lebih lama dari kamu.
Dewi itu bukan cuma temen.
Terus dia juga yang bantu.
Sampai saya diterima kerja.
Kerja di tempat sekarang.
Tempat kita bisa ketemu setiap hari.
Yaudah, aku ke rumah kamu.
Kita ketemu Putri dulu.
Tadi dia nelfon, katanya mau curhat.
Saya nggak enak.
Biasanya selama ini saya yang curhat.
Dia mau denger.
Masa sekarang giliran dia yang mau curhat?
Saya nggak mau denger.
Acung itu teman saya dari dulu.
Ya harus dong.
Keterlaluan kalau kamu nggak mau mah.
Kan tadi kamu bilang.
Biasanya kamu yang curhat.
Terus dia mau denger.
Masa sekarang giliran dia mau curhat.
Kamu gak mau denger.
Dengerin orang curhat kan gak susah.
Udah kamu jelasin ke istri kamu?
Terus dia bilang apa?
Dia mau ketemu saya.
Sehabis saya ketemu bos saeb.
Gak enak ah.
Dulu aja.
Nanti kalau Putri udah beres curhatnya.
Baru kita ketemu.
Terus kamu mau ke mana?
Mau ikut tes bikin SIM lagi.
Acung sekarang harus ketemu.
Supaya besok bisa fokus.
Kalau gitu kita jalan lagi.
Minantu Om Boy Iraha.
Mau tes bikin SIM day. Nggak tahu.

Minantu Om Bob.
Ke orang lain.
Ngasih tahu. Manehna.
Ka urang karena urang.
Pasti Om Boy dikasih tahu juga.
Biar Om Boy tahu.
Biar Om Boy nyaho seperti saya.
Malas kalau saya harus nanya-nanya sama dia.
Berarti jangan marah.
Kalau dia tak memberitahu Om Boy.
Kamu dari tadi di sini aja.
Kenapa nggak di dalam aja?
Lebih enak di sini.
Kamu udah makan belum?
Udah makan belum?
Saya lapar, Mak.
Kita doakan bersama-sama.
Semoga si Nana minantu Om Boy.
Moal gagal deui.
Om Boy tak mau mendoakan.
Oh, dalam hati.
Pantasan atuh orang tak mendengar.
Tadi pengarahan dari bos saeb.
Kamu mau curhat apa?
Saya tuh sebetulnya masih kesal.
Masa benci sama minantu sendiri?
Soalnya Bang Rahmat nggak ngerasain sendiri.
Woi.
Thank you.
Saya kan belum ngasih tahu apa yang harus Bang Rahmat bayangkan.
Sok atuh kasih tahu.
Aku masih belum dapat kerjaan.
Jangankan dapat kerjaan.
Mau kerja apa aja aku belum tahu.
Masih tetap bingung.
Aku juga bingung.
Mau berhenti nyopet, gak bisa gara gara diancam bos saeb.
Sekarang giliran aku yang curhat.
Kamu kan udah.
Sudah urang bayangkan.
Kumaha Om Boy menjadi malu.
Orang yang selama ini dikenal sebagai orang baik-baik.
Pandangan orang lain berubah.
Gara-gara si Nana minantu Om Boy bikin malu.
Seperti mencoreng arang di wajah Om Boy.
Kamu harus sabar.
Gak usah langsung down gitu.
Eh, ada tamu.
Saya teman Ubed, Bu.
Ini Dewi yang pernah kamu ceritain?
Kamu cerita soal aku.
Kamu dulu bantuin aku jualan cilok.
Ternyata yang namanya Dewi itu bukan cuma cantik.
Tapi baik.
Udah punya calon?
Sama atau sama Ubed.
Dia juga belum.
Mau jadi pencuri lagi?
Kamu kan udah niat insap.
Udah niat mau insap.
Kenapa aku nggak boleh?
Aku kan diancam.
Kamu kan gak ada yang ngancam.
Tapi aku nggak tahu harus kerja apa kalau bukan jadi pencuri.
Ngamen lagi aja.
Suka dicuekin orang.
Terus dapatnya nggak banyak.
Lagi pula kan gitarnya udah aku jual.
Kamu ngelamar kerja kantoran aja.
Kalau alasannya malas mah berarti kamu emang gak niat buat insap.
Jangankan kerja kantoran.
Jadi asisten tukang ngamen yang kerjanya cuma nyodorin gelas plastik kosong aja mau.
Kamu cari kerja yang cocok sama ijazah kamu.
Dulu aku kuliahnya asal kuliah aja.
Lulusnya juga asal lulus aja.
Ilmunya nggak nempel di otak.
Pakai ijazahnya yang SMA aja.
Mau kerja apa pakai ijazah SMA?
Kerja di pabrik.
Males ah, pasti capek.
Kerja di minimarket.
Aku udah nanya-nanya, gajinya kecil.
Aku gak bakal bisa hura-hura.
Ya udah, jadi pencuri lagi aja.
Aku ditunggu Deden.